Rasanya Pak Erick kemudian stay with us, lalu kemudian memamerkan makan bersama dengan Coach Shin Tae-yong.
Apakah itu memang Pak Erick lakukan untuk menjawab rasa pertanyaan publik?
Kenapa saya ajak makan Coach Shin Tae-yong waktu itu dan khusus di restoran Korea?
Bukan berarti saya menekan Coach Shin Tae-yong.
Ya, dalam makan malam itu saya kasih pertanyaan yang berat.
Pak Erick juga bicara profesional, saya bicara profesional.
Karena memang kan selama ini juga saya sering ditekan kapan kontraknya.
Apa ya? Saya bilang tunggu targetnya gitu. Ya, itu.
Yang kedua memang dalam itu saya bilang coach, ini pembicaraan kita.
Mau bicara detail saat ini atau setelah turnamen.
Waktu negosiasi angka kan bisa aja.
Angka yang dia minta dan kita minta berbeda kan.
Itu nanti mempengaruhi dia juga gitu.
Tapi bagaimana Pak Erick bisa tahu bahwa setelah makan malam itu.
Adalah beberapa diskusi sebenarnya misalnya.
Ya kan, ya saya bilang ya target berikutnya ya 100 besar.
Ya, target besarnya bisa nggak 3 tahun ke depan kita masuk 100 besar.
Kan sekarang kan 130 berapa?
Kalau kita melihat, kalau saya melihat Transmart, Pak Erick itu melihat.
Timnas kita, Coach STY ini ketiga terlama sepanjang sejarah.
Apa memang Pak Erick mempertahankan Coach STY karena belum pernah supporter Indonesia?
Betul-betul mengidolakan pelatih asal Korea Selatan ini.
Sehingga Pak Erick juga merasa semacam ada tekanan publik.
Atau memang ada sesuatu yang istimewa?
Saya juga melakukan semua dengan profesional.
Coach Shin Tae-yong deliver, ya kita harus lakukan.
Dan kalau kita lihat dari juga perjalanannya, Coach Shin Tae-yong ini cukup konsisten dengan hasil-hasilnya.
Nah, dan dia tuh kalau ibarat pelatih ada ini juga.
Ya berani gitu, berani fight gitu.
Ya seperti yang makan Korea itu.
Karena buat saya ya tidak.
Pilihan mudah juga buat dia.
Tapi kalau misalnya harga kontraknya profesional, ya profesional.
Ya harus dong, kita harus apresiasi gitu.